Cantik, manis, assalamualaikum.
Aduh ampun, eta buku sakti.
Biasa Kang Aceng, mau nagih hutang.
Banyak dong sekarang duitnya kalau gitu.
Nggak dapet, Kang Aceh.
Ada yang ngumpet, ada yang marah-marah.
Hebat kamu sekarang, banyak duit eh.
Ada uang juga, Kang, buat modal.
Dompet Akang belum ketemu.
Gak usah dipikirin, Kang. Udah santai aja.
Jangan atuh, Kos.
Kamu teh butuh duit buat modal.
Kos minta maafnya telat.
Ini mah belum telat.
Kalau gitu saya berangkat dulu ya.
Saya berangkat dulu nya.
Tidak apa sekali-sekali tidak mandi.
Bapak ambil kunci dulu.
Kelas berapa sekarang, Neng?
Oh, belajar yang rajin.
Biar jadi dokter.
ditinggal belum ya
nggak ntar ga ntar
Ampun, akum teh kenapa sih?
Banyak bener ya masalah dalam hidupnya ya?
Setiap mau antar sekolah pasti telat.
Si aku mah makin hari makin lama datangnya.
Bikin kita telat berangkat.
Sabar atuh Kang Dadang.
Kamu enak doi, nggak mikir, makanya sabar.
Jangan-jangan kamu lupa ya kalau hari ini harus ke sekolah.
Saya emang gak sekolah, tukang dadang.
Yang sekolah Jennifer.
Ini dia nih, baru kelihatan.
Pep, muka kamu kusut banget.
Kayak belum mandi.
Sendirian aja, Mang Ocat. Cuyunya ke mana?
Kok nggak bantuin?
Kali. Maaf, Mang Ocat, saya teh nggak tahu. Ya sudah atuh, saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mari Mang Ocad. Kamu nggak kerja, Cu? Males. Hah? Moms, Encut itu lagi sedih.
Nggak boleh disuruh kerja dong. Kamu di sini aja yuk sama aku.
Kasian ngeliat kamu sedih. Enggak, Cu. Pokoknya sekarang kamu makan, habis makan kamu mandi.
Terus kamu berangkat kerja ya. Iya, Cuk. Moms nggak boleh kayak begitu dong. Jangan keras sama Encut.
Kejam bingit disuruh kerja. Dunia itu emang kejam, Tut.
Kamu pernah punya nggak yang segede gini?
Dasar pedut pancong, tukang pamer norak, tau nggak norak.
Teh, Kum. Aduh. Nunggu apa lagi sih, Kang?
Kok kita belum disuruh makan? Gak tahu, Tang.
Kang Koswara, kapan kita makannya? Ya tuh tunggu Kang Idan, Tatang.
Ingatnya, nanti teh sebelum makan ada pasportnya. Apa passwordnya, Kang? Pasportnya teh harta warisan. Siap, Kang. Ditunggu.
Minta kopi. Sebentar ya, Bang.
Saya nganter belanjaan ke warung Kang Koswara. Ini mah mau nagih hutang. Pusing, Ce. Banyak yang belum pada bayar hutang. Modal saya jadi seret.
Terus gimana, Mang? Dapat nggak?
Nggak dapet, Cek. Ditagihnya galakan yang punya utang.
Terima kasih, Ce.
Manis, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang.
Aduh ampun, eta buku sakti ngapain dibawa-bawa?
Biasa Kang Aceng, mau nagih hutang.
Wih, banyak dong sekarang duitnya kalau gitu.
Nggak dapet, Kang Aceh.
Ditagihnya susah. Ada yang ngumpet, ada yang marah-marah. Pokoknya pusing saya. Makanya, Mang, kalau dagang teh jangan mau diutangin.
Ya mau atau cantik, manis. Apa sih dari Entin yang Akang tolak? Hmm? Cintanya Entin aja masih Akang tungguin.
Ngopinya ntar aja deh ya.
Ada urusan lupa, baru inget ya.
Tapi mukanya jangan cemberut begitu dong.
Bukan urusan sama siapa-siapa, bukan urusan sama cewek, bukan, beneran.
Siapa yang cemberut?
Itu kelihatan banget dari wajahnya.
Kang Aceh mah bisa aja.
Akang jalan dulu nya.
Kang, Mang, punten nih mau jalan dulu nya.
Kamu teh mau ke mana?
Ada urusan, Kang.
Punten ya semuanya ya.
Mau ke warung Entin, mau beli deterjen.
Kamu kan deket sama cucu udah kayak emaknya.
Kalau Yoyo yang ngasih tahu.
Pasti dia mau denger.
Yoyo udah nasehatin, Mak.
Tapi emang kayaknya cucu belum siap.
Untuk terima Kang Barnas.
Aduh, emak kesian sama cucu.
Barnas emang keterlaluan.
Mak buru-buru nih mau beli deterjen.
Lagi nyuci sabunnya habis ya.